Pasca ricuhnya kawasan Tanah Abang yang disebabkan oleh bentrok antara pedagang kaki lima dan Satpol PP pada Kamis lalu,
Situasi saat ini masih belum kondusif.
Para pedagang kaki lima masih banyak yang berjualan di trotoar dan mengganggu pejalan kaki.
Meski masih dalam situasi razia serta pantauan Satuan Polisi Pamong Praja,
Para pedagang kaki lima yang berjualan di bawah jembatan penyeberangan multiguna Tanah Abang ini tetap berjualan di ruas trotoar.
Para PKL tersebut terlihat sibuk menjual barang dagangannya tanpa memperhatikan kenyamanan pejalan kaki yang berlalu lalang di kawasan Tanah Abang.
Penyisiran oleh Satpol PP masih terus dilakukan untuk menertibkan situasi ini.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Ausirion Dholu di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Selamat siang Rio. Rio, pasca bentrok yang terjadi beberapa waktu
Lalu antara pedagang kaki lima dan Satpol PP. Bagaimana kondisi terkini di sana saat ini?
Selamat siang Fani, memang benar sekali seperti yang Anda sebutkan tadi.
Memang pasca ricuh yang terjadi di Tanah Abang pada hari Kamis lalu.
Memang situasi pada hari ini sejauh pantauan kami sejak pada pagi hari tadi memang belum juga kondusif bagi para pejalan kaki yang lalu lalang.
Melewati kawasan Tanah Abang ini.
Seperti yang Anda bisa lihat di belakang saya, memang masih begitu banyak para pedagang yang berjualan di tempat ini.
Tanpa memperhatikan nasib para pejalan kaki yang terus berlalu lalang di kawasan Tanah Abang.
Memang tepatnya pada saat ini saya berada di bawah jembatan penyeberangan multiguna yang berada di Pasar Tanah Abang.
Dan memang sejauh pantauan kami sejak pada pagi hari tadi, memang kawasan ini masih terus dipenuhi oleh para pedagang kaki lima.

Tadi yang memang dari informasi yang kami dapatkan ada sekitar 3 kali atau tiga waktu yang mereka tetapkan untuk waktu razia pada hari ini.
Dan memang dari pantauan kami juga, memang dari apa yang kami lihat, memang para petugas belum melaksanakan tugasnya dengan baik.
Sehingga memang belum tegas begitu, memang sehingga masih banyak para pedagang kaki lima yang terus berjualan di tempat ini.
Dan memang dari fenomena yang kami pantau sejak pada pagi hari tadi dan juga.
Pada saat ini di kawasan Tanah Abang ini memang para pedagang kaki lima ini memang sedikit, memang cukup nakal begitu, Nisa.
Memang ketika para petugas Satpol PP ini datang untuk merazia, datang untuk menertibkan kawasan ini.
Mereka terlihat cukup kooperatif dan juga segera untuk menertibkan barang dagangannya, untuk merapikan barang dagangannya dan untuk bersiap untuk berpindah.
Dari tempat ini.
Namun ketika beberapa waktu setelah para petugas melaksanakan tugasnya, para petugas tidak terlihat lagi di tempat ini, para pedagang kaki lima ini.
Para pedagang kaki lima ini kembali ke tempat mereka sebelumnya untuk kembali berjualan.
Dan hal inilah yang memang menjadi kekurangan, yang memang menjadi masalah di tempat ini.
Memang minim sekali kesadaran dari para pedagang kaki lima untuk.
Menepati atau melaksanakan aturan yang sudah ada.
Memang dari aturan yang sudah ada memang tidak diperbolehkan untuk berjualan di kawasan trotoar, di ruas trotoar ini.
Karena memang sangat mengganggu para pejalan kaki yang seperti Anda lihat di layar kaca Anda.
Memang para pejalan kaki ini memiliki ruas jalan yang sangat sempit sekali untuk mereka melewati kawasan Tanah Abang ini.
Jika hal ini terus dibiarkan, memang ini diperlukan ketegasan dari Satpol PP sendiri.
Untuk bisa memberlakukan aturan yang sudah ada dan menindak tegas para pedagang yang ada di tempat ini.
Begitu juga dengan harus tumbuh kesadaran yang cukup dari para pedagang kaki lima.
Apabila ini terus dibiarkan, maka nasib dari para pejalan kaki ini akan terus menjadi.
Tidak akan menjadi prioritas dan nasib para pejalan kaki akan terus dibiarkan di kawasan ini.
Baik, terima kasih Ausirion Dholu atas laporan langsung Anda dari kawasan Tanah Abang, Jakarta.